Saudara, polisi menyebut truk penyebab kecelakaan beruntun di gerbang tol Halim Rabu lalu adalah anak di bawah umur.
Polisi akan memeriksa majikan pemilik kendaraan dan juga orang tua korban.
Polisi terus melakukan pemeriksaan terhadap sopir truk mebel yang diduga menjadi penyebab kecelakaan beruntun 7 mobil di gerbang Tol Halim, Jakarta Timur, Rabu kemarin.
Dari video pemeriksaan yang dilakukan petugas, sopir truk mebel berinisial MI berusia 17 tahun ini berdalih kecelakaan tersebut terjadi karena masalah pada tali gas truknya. Dapat mobil pribadi. Saya di itu dikerjain sama orang.
Dia bahkan mengaku akan bertanggung jawab dan membeli seluruh mobil yang menjadi korban kecerobohannya.
Polisi telah menetapkan MI sebagai tersangka dalam peristiwa tersebut.
Menurut pemeriksaan, polisi menyatakan MI negatif narkoba.
Namun polisi akan memeriksa pemilik truk dan juga orang tua korban.
Saat mengemudi, diduga korban tidak memiliki surat izin mengemudi truk.
Dan kepada majikan atau bosnya anak sebagai sopir ini juga sudah dikomunikasikan dan akan dilakukan pemeriksaan, itu ada di Lampung posisinya.
Orang tuanya supir anak ini juga sudah dikomunikasikan.
Jadi saat ini posisi supir truk kuning ini, seorang anak laki-laki ini, masih bersama penyelidik dari Direktorat Lalu Lintas.
Kecelakaan tersebut bermula dari peristiwa serempetan antara mobil truk mebel dengan sebuah minibus 300 meter sebelum gerbang tol Halim.
Diduga tak ingin bertanggung jawab, sopir truk kemudian melajukan kendaraan dan dikejar oleh minibus.
Di gerbang tol Halim, truk tersebut justru menabrak kendaraan lain di gardu 3 yang menyebabkan kecelakaan beruntun.
Peristiwa tersebut menyebabkan 4 orang menjadi korban luka-luka, sementara 7 mobil rusak.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Kelalaian dalam mengemudi yang menyebabkan luka-luka dan kerusakan terancam 2 tahun penjara dan denda 4 juta rupiah.
Selain itu, pelaku juga harus mengganti rugi kerusakan.
Namun ancaman hukumannya bisa bertambah jika korbannya mengalami luka berat.
Semua pihak harus bisa mematuhi aturan berkendara di jalan raya termasuk pemilik usaha.
Tak boleh mempekerjakan anak di bawah umur sebagai sopir agar peristiwa serupa tak terulang.